Dikhawatirkan layanan kesehatan pun tidak dapat diberikan secara maksimal. Sesuai anjuran Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, bagi pasien COVID-19 tanpa gejala dan bergejala ringan, diharapkan dapat melakukan isolasi mandiri di rumah. Beberapa warga Surabaya, Jawa Timur ini misalnya, saat mereka dinyatakan positif COVID-19, mereka lebih memilih isolasi mandiri di rumah.
Kondisi rumah sakit saat ini yang penuh dengan pasien COVID-19 bergejala sedang hingga berat menjadi alasan untuk melakukan perawatan dari rumah.
Selama isolasi, pasien dilarang keluar rumah dan kontak fisik dengan orang lain.
Hal ini untuk mencegah penularan dan penyebaran virus.
Tempat makan itu kita pisahin. Jadi jangan sampai itu bercampur dengan yang lain.
Jadi pakainya itu-itu aja.
Dan tentunya.
Obat-obatan dan vitamin yang dibutuhkan buat tubuh gitu, agar tetap sehat.
Terus habis itu kayak tiap pagi itu kita ada jadwal untuk jemur diri di atas balkon di rumah.
Gitu. Terus sama ya olahraga, olahraga nyari keringet, terus sama minum obat teratur gitu aja.
menurut penanggung jawab rumahnya
menurut penanggung jawab rumahnya
menurut penanggung jawab rumahnya
Rumah Sakit Lapangan Indrapura, Surabaya.
Isolasi mandiri di rumah aman dilakukan selama disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Selama isolasi mandiri pun pasien COVID harus tetap dalam pengawasan tenaga kesehatan.
Untuk SpO2, untuk mengukur saturasi oksigen itu bisa dibeli, itu murah.
Yang kedua, kita bisa mengukur tekanan darah kita yang tidak manual.
Dengan elektrik itu kita bisa mengukur tekanan darah.
Karena yang anu adalah saturasi oksigen itu sangat penting.
Terus usahakan penanganannya adalah pemberian obat-obatannya adalah untuk ringan gejalanya.
Kalau batuk, pilek, panas, panas cukup kasih.
Kita hanya minum multivitamin, kita cukup panasnya kita atasi dengan menurunkan panas, batuknya kita hilangkan batuknya.
Serta pileknya kita cukup hilangkan pileknya.
Selama isolasi mandiri, ada beberapa peralatan.
Kesehatan penting yang perlu disiapkan.
Yang pertama ada termometer pengukur suhu badan.
Selanjutnya, peralatan medis yang penting adalah oksimeter untuk mengukur kadar oksigen dalam tubuh.
Jika berada di bawah angka tersebut, maka Anda harus segera mendapatkan penanganan medis.
Nah, sebagai pertolongan pertama, jika terjadi sesak napas selama isoman, Anda juga wajib menyediakan oksigen portable.
konsumsi vitamin secara rutin juga diperlukan
Juga dipercaya dapat meningkatkan kekebalan tubuh.
Yang paling penting untuk mempercepat penyembuhan, pasien COVID-19 harus tetap tenang dan berpikir positif, sehingga imunitas tubuh kian meningkat.